Sementara itu Indonesia keluar sebagai juara umum cabang olahraga pencaksilat di Asian Games 2018.
Medali emas dan 1 medali perunggu berhasil dikantongi tim Merah Putih.
Perebutan medali pencak silat Asian Games 2018 berlangsung 2 hari pada 27 dan 29 Agustus.
Di Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Dari 16 nomor yang dipertandingkan, Indonesia kantongi 14 emas dan 1 perunggu.
Lebih dari 40% keseluruhan emas yang diraih dalam Asian Games datang dari pencak silat.
Partai antara pesilat tanah air Wewe Wita dengan wakil Vietnam Thi Tem Tran menjadi pertandingan penutup.
Ini adalah ulangan partai final SEA Games 2017.
Dan melihat teman-teman juga bisa memberikan yang terbaik, itu luar biasa membuat tegang.
Ditambah ada kehadiran Bapak Presiden negara kita.
Terus ada Bapak Presiden.
Pencak silat, ada seluruh petinggi-petinggi negara.
Rasanya ingin memberikan yang terbaik.
Indonesia hanya menyisihkan 2 medali emas untuk Vietnam dari 16 nomor yang dipertandingkan.
Dominasi Indonesia mengancam kelanjutan pencak silat untuk Asian Games 2022 di Tiongkok.
Prabowo memesan kepada kami main sportif, silakan.
Yang protes itu bagian daripada bumbu-bumbu pertandingan.
Kalau masih meragukan kan semua ada terekod.
Kami tidak mau curang, yang kami takutkan rekam jejak digital.
Siapa yang mau bertanggung jawab kalau memang ternyata rekam jejaknya nggak benar?
Kami nggak mau itu.
Setelah Asian Games, pencak silat berharap bisa menjadi salah satu cabang olahraga eksibisi di Olimpiade 2000.
Harapan ini harus diiringin perbaikan sistem penilaian layaknya olahraga bela diri Olimpiade seperti taekwondo.